Terima kasih Anda masih bersama kami.
Destinasi wisata alam yang satu ini berada di kawasan Hutan Lindung, Kabupaten Bandung Barat.
Bermain air di curug, menikmati pesona alam hutan pinus dalam perjalanan.
Hingga melihat aksi para monyet di hutan menjadi pengalaman berwisata yang menarik.
Gunung Tangkuban Perahu. Kawasan wisata alam ini tak jauh.

nah siapa sangka air terjun di sini mengaliri air ke curug curug yang berada di kawasan cimahi
Tak tertawa. Setelah menempuh perjalanan yang cukup melelahkan, saya pun akhirnya sampai. Dingin banget airnya. Ini dia, curug atau air terjun Curug Layung. Segar. Nah, curug biasanya identik dengan air terjun yang sangat tinggi, tapi di sini karakternya unik karena air terjunnya landai. Nah, siapa
Terdapat kolam alami yang cukup luas.
Dengan airnya yang bersih menjadi daya tarik tersendiri.
Tak hanya wisatawan domestik, wisatawan mancanegara pun datang seperti dari Amerika.

Nah, bagi pengunjung yang datang dan tidak membawa baju ganti untuk berenang,
Bermain air atau sekedar mengabadikan kenangan dengan latar belakang pemandangan yang asri.
Bisa menjadi solusi.
Berada di kawasan hutan lindung, wisata alam Curug Layung pun tetap dijaga kelestariannya.
Sesuai dengan fungsinya, yaitu hutan lindung.
Bagaimanapun kita memanfaatkan hutan dan di situ hutan lindung.
Jadi tetap dijaga keras lah untuk fungsi hutannya tidak berubah.
Kita mengambil manfaat, tapi hutannya tetap terjaga baik.
Nah, bagaimana? Anda tertarik untuk mencoba datang ke sini?
Dian Permatasari, Kabupaten.